Dan untuk mengelaborasinya kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan relawan di Wisma Atlet Kemayoran, M. Wildan Syafiqul Anam.
Selamat pagi, Pak Anam.
Mas Anam kali ya, masih muda ya Sarah. Oke.
Alhamdulillah. Lancar. Biasa.
Lancar puasanya, Mas?
Mas Anam mungkin cerita dong ke kita, ini kan udah masuk tahun kedua berarti ya.
Menjalankan ibadah puasa di tengah pandemi.
Begitu. Nah, bagaimana sih tantangan yang dihadapi terutama pada saat berpuasa tapi harus memakai baju hazmat ini selama 8 jam?
Apa saja kira-kira yang bisa dibagikan ceritanya?
Tantangan sendiri memang sangat luar biasa.
Nggak seperti biasanya sih.
Biasanya kerja di rumah sakit itu.
Misalnya melaksanakan kegiatan-kegiatan.
Tapi kalau di saat Wisma Atlet sendiri memang sangat luar biasa sekali.
Tantangannya.
Dengan memakai baju hazmat yang kurang lebih 8 jam.
Kita harus dituntut untuk melayani.
Dan melayani dengan sepenuh hati pasien.
Yang terdampak COVID.
Maka dari itu dengan puasa ini memang sedikit berat.
Cuman ya harus selalu happy lah.
Memang kalau.
Supaya kita sebagai tenaga atau garda terdepan dari penanganan COVID-19.
Tidak sampai terpapar ataupun sampai terkena dengan virusnya tersebut.
Oke, ini kan tantangannya berat juga kan ya memakai baju hazmat.
Dan juga tetap harus fit seperti itu.
Nah, ini kalau misalnya dari Mas Anam sendiri nih.
Apa sih alasan yang membuat Mas Anam ini kuat menjalani puasa sambil melayani?
Dan happy tadi katanya.
Tadi happy banget nih kelihatan ini Mas Anam.
Dari sini sendiri kita melihat.
Meskipun bukan satu agama, tapi kita.
Saudara setanah air.
Melihat saudara saudara kita yang terkena.
Saya tergerak dan juga dari teman-teman.
Juga dari tim pun tergerak.
Untuk membantu meskipun dalam.
Kondisi saat seperti ini puasa.
Juga menjalankan ibadah.
Seperti biasanya. Jadi memang.
Kita terpanggil untuk membantu.
Jadi kita tidak bisa memberikan.
Hal yang lebih, cuma kita bisa memberikan.

Mas Anam tadi bilang tidak punya.
Ini sudah luar biasa sekali ya.
Sudah berapa lama Mas Anam jadi relawan di Wisma Atlet?
Dan udah berapa lama nih nggak ketemu?
Sama keluarga ataupun kerabat orang-orang.
Terdekat karena menjadi relawan di sana?
Sampai saat ini.
Kita sudah dari bulan Maret.
Bulan Maret akhir sampai saat ini.
Masih aktif, jadi memang.
Dua kali Lebaran seperti Bang Toyib.
Memang dikatakan dua kali Lebaran.
Nggak pulang, nggak bertemu dengan keluarga.
Jadi ya memang.
Berat, bagaimana lagi?
Kita membantu untuk negeri ini.
Biar segera pulih.
Dari keterpurukan ini.
Jadi memang dua.
Dua kali Lebaran mungkin.
Dua kali Lebaran. Iya.
Dua kali puasa, dua kali Ramadan.
Tapi ada surat kan?
Dikirim ke rumah.
Bang Anam, ini berarti kan.
Sudah dua kali Lebaran.
Puasa nggak ketemu sama orang tua.
Pastinya kan menghabiskan.
Waktu banyaknya di Wisma Atlet gitu kan.
Jadi lebih erat gitu.
Persaudaraannya sesama relawan di sana.
Ini udah ada tradisi-tradisi.
Belum yang dibuat oleh relawan?
Di sana? Apakah mungkin buka puasa bareng?
Atau gimana nih?
Insya Allah besok sore hari.
Kita akan melaksanakan buka bersama.
Nah, ini untuk.
Saling mengeratkan juga.
Teman-teman, teman di perantauan, katakan perantauan.
Dan juga pejuang.
Nah, itu insya Allah besok sore.
Kita akan melaksanakan kegiatan buka bersama.
Juga ada teman-teman dari tim-tim yang lain.
Atau dari relawan-relawan yang lain.
Ngaji bersama, tadarus bersama.
Dan juga bahkan ada sebelum naik dinas.
Barusan saya melihat.
Setelah saya turun dinas barusan.
Ada yang melaksanakan sahur bareng sebelum naik.
sebelum naik dinas bareng bareng gitu

Sini. Kalau
Aktivitas sama para.
Pasien sendiri di sana ada nggak, Mas?
Cerita-cerita unik di saat bulan puasa.
Kalau dari pasien-pasien sendiri.
Cerita uniknya itu.
Banyak sekali, cuma saat ini karena memang.
Pasien yang beraktivitas.
Jadi biasanya beraktivitas di luar itu.
Dan juga sekarang karena memang.
Puasa juga.
Karena.
jadi lebih banyak
Itu juga jadi tidak beraktivitas di luar.
Jadi aktivitas senam ini.
Sudah tidak menjadi favorit ya di bulan Ramadan.
Karena mungkin haus nanti ya.
Karena fit kesehatan nomor satu.
Jangan sampai pas.
Karena fatwa MUI juga mengeluarkan.
Salah satu poinnya yaitu.
Jika memang sedang sakit terkena COVID-19 diperbolehkan untuk.

Ini saya pengen tahu nih.
Kan kalau misalnya dari Mas Anam sendiri.
Ini harus tetap fit ya.
Karena menjaga teman-teman.
Dan juga saudara-saudara kita yang terkena.
Di saat bulan puasa.
Tips dari Mas Anam sendiri.
Untuk menjaga kebugaran.
Kalau dari saya sendiri.
Dipesan sama orang tua itu seperti ini.
Tenang.
Lakukan apa yang kamu sukai.
Dan juga apa yang kamu inginkan.
Kerjakan apa yang kamu inginkan.
Dan kamu sukai.
Dan juga jangan lupa tetap berdoa.
Dan juga makan.
Makan dan jangan lupa.
Berdoa juga nggak kalah pentingnya.
Jadi tetap senang, tetap happy.
Jadi positive mindset itu paling penting ya.
Agar karena kalau misalnya.
Jiwa kita happy, pasti juga nanti akan memberikan.
Dampak yang bagus juga untuk kesehatan tubuh.
Benar. Mas Anam, ini untuk aktivitas sendiri di Wisma Atlet.
Untuk shift para relawan di bulan puasa.
Ada perubahan nggak?
Mohon izin, memang ada perubahan.
Untuk terkait dengan jadwal dinas.
Kita masih mendengar, Mas?
Jadi memang ada perubahan.
Yang seharusnya itu dinas pagi.
Jam 8 sampai jam.
4. Nah, sekarang jadi berubah.
Jadi berubah dari jam 3.
Hingga nanti jam.
Dan juga untuk dinas siangnya yang biasanya itu.
Dari jam 4 sampai jam 11 malam.
Jam 7 malam.
Sampai jam 11.
jam sebelas malam
Dan juga selanjutnya.
Dinas malamnya dari jam 11 malam.
Jadi memang ada perubahan sekali.
Nah, memang sendiri dari.
Dari perubahan jadwal itu memang sedikit.
Kurang lebih harus menyesuaikan.
Segera menyesuaikan gitu.
Dia harus menyesuaikan ya.
Mas Wildan, ini kalau misalnya.
Hingga sekarang ada.
Masih ada berapa nih relawan yang aktif di Wisma Atlet?
Mohon izin, kurang lebih untuk relawan yang masih aktif sendiri dari sini.
Untuk perawat sendiri kurang lebih masih ada 5.000.
Karena memang kemarin ada penutupan tower.
Nah, jadi memang ada pengurangan terkait di situ.
Pengurangan beberapa relawan dan juga ada beberapa relawan yang sudah purna.
Nah, mengundurkan diri karena memang puasa.
Memang kemarin karena tutup di tower 4 dan juga tower 5.
Jadi dipindahkan ke tower-tower yang lain.
Jadi sedikit ada penurunan terkait dengan relawan yang aktif di sini. Kurang lebih.
Kalau di total kurang lebih ada 7 ribuan kurang lebih.
Dari semua profesi.
Tapi dari jumlah tersebut.
Saya juga pengen tahu deh.
Yang sama kayak Mas Wildan, dua kali lebaran, dua kali puasa.
Nggak pulang ke rumah atau yang sudah senior lah dibilangnya, relawan senior di sana.
Ada berapa banyak, Mas?
Kalau
Itu kurang lebih itu kemarin ada yang sampai diapresiasi.
Karena satu tahun nggak pulang-pulang.
Terus kemarin juga pas waktu acara satu tahun Wisma Atlet juga diapresiasi itu.
Total dari dua kali Lebaran.
Kemungkinan dua kali Lebaran itu ada kurang lebih.
Kurang lebih 100 dari relawan sendiri.
Karena memang awal-awal dulu itu kan penerimaan relawan juga jarang sekali.
Jarang sekali yang mau ke Wisma Atlet gitu.
Jadi memang jumlahnya sedikit.
Oke, Mas Anam ini kan udah 2 tahun Ramadan nggak pulang.
Sekali lagi jadi Bang Toyib ya.
Jadi Bang Toyib gitu ya, belum ketemu sama keluarga.
Ada nggak pesan-pesan yang ingin disampaikan kepada keluarga Mas Anam sendiri di rumah?
Teruntuk keluarga besar, bapak dan mak.
Saya soalnya dari kampung memang.
Untuk Bapak dan juga Emak, tetap jaga kesehatan.
Tetap sehat-sehat di rumah dan juga untuk keluarga semuanya khususnya.
Lupa selalu jaga kesehatan dan juga tetap berdoa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Untuk kesehatan.
Juga jangan lupa untuk mendoakan anakmu yang di perantauan.
Untuk selalu sehat dan juga tetap semangat untuk melayani Dwi ini.
Dan juga saudara-saudara bangsa dan juga setanah air.
Amin. Terima kasih. Terima kasih.
Mas Anam, kita standing ovation ya kalau perlu ya.
Karena saya mengapresiasi bagaimana keseriusan Mas Anam sebagai relawan.
Ada di Wisma Atlet sudah memasuki dua kali bulan puasa, memasuki tahun kedua.
Masih terus memberikan apa ya dedikasinya ya untuk melawan COVID-19.
Mungkin kita juga salah satunya bisa kita lakukan sebagai masyarakat begitu.
adalah tetap menerapkan protokol kesehatan ya mas anam
tetap menerapkan protokol kesehatan dengan ketat cara mengapresiasi para relawan
Baik, terima kasih Mas Wildan Syafiqul Anam.
Salah satu relawan senior di Wisma Atlet sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected Ramadan.
Pada pagi hari ini semoga puasanya lancar terus.
Dan semoga COVID-19 cepat berakhir.
Dan kita bisa kembali dengan keluarga. Mas Semuanya. Baik.
Terima kasih, Mas Anam.
Mas.